Vaksinasi booster adalah vaksinasi COVID-19 setelah seseorang mendapatkan vaksinasi.
Primer dosis lengkap. Vaksin booster bertujuan untuk mempertahankan tingkat kekebalan serta
Memperpanjang masa perlindungan. Syarat utama penerima vaksin booster adalah berusia 18 tahun.
Ke atas dan telah menerima vaksin dosis kedua dalam jangka waktu minimal 6 bulan. Adapun tiket serta
Jadwal vaksinasi booster Anda bisa dilihat melalui aplikasi Peduli Lindungi. Untuk mengetahui jadwal
Tiket vaksin booster Anda bisa dilakukan dengan dua cara. Anda tidak perlu bingung karena caranya.
Cukup mudah. Seperti Anda bisa mengecek di situs Peduli Lindungi yang ada di website. Anda tinggal
Mengklik nama Anda, kemudian pilih riwayat dan tiket vaksin. Nantinya jadwal Anda akan tampil.
Seperti yang ada di layar ini. Cara kedua, Anda bisa memeriksa di aplikasi Peduli Lindungi yang
Ada di handphone ataupun gadget Anda dengan
Mengklik nama Anda, kemudian riwayat dan tiket vaksin, klik nama Anda kembali. Nah, nantinya jadwal
Anda akan keluar seperti yang ada di tampilan layar handphone saya. Nah, jika Anda bertanya kenapa saya
Tidak memiliki jadwal vaksin booster, karena vaksin booster saat ini diprioritaskan untuk kelompok.
Lansia dan kelompok yang beresiko tinggi. Saya tidak memiliki jadwal vaksin karena saya masih muda dan kuat.
Menurut keterangan juru bicara vaksinasi COVID-19 nasional Dr. Siti Nadia Tarmizi, selain untuk
Kelompok lansia dan rentan, saat ini vaksinasi booster baru diberikan untuk daerah yang telah
Memenuhi syarat. Pelaksanaan vaksinasi booster ini pun juga harus sesuai dengan kriteria. Jadi
Jika Anda masuk dalam kelompok prioritas namun belum mendapat tiket vaksin, tak perlu khawatir.
Anda bisa datang langsung ke fasilitas kesehatan terdekat dengan membawa KTP serta bukti vaksinasi pertama dan kedua. Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.